Sejumlah pedagang cabai di Pasar Rawasari, Cempaka Putih, Jakarta Pusat, Sabtu pagi tetap
Berjualan normal meski harga cabai rawit merah tengah meroket tinggi. Betapa tidak, jika biasanya
Harga cabai rawit merah Rp50 hingga Rp60 ribu per kilogramnya, kini harga tersebut meroket tajam.
Hingga mencapai Rp150.000 per kilogramnya. Kenaikan harga hingga 3 kali lipat tersebut.
Sangat dikeluhkan para pedagang. Terlebih, kenaikan harga cabai rawit merah telah berlangsung selama
Satu bulan lamanya dan tak kunjung mengalami penurunan. Adanya kenaikan juga membuat para
Pedagang harus mengurangi stok cabai yang dijual dari yang biasanya 10 kg, kini hanya mencapai
Kg saja. Untuk menyiasati agar usaha mereka tak gulung tikar, para pedagang terpaksa harus
Mencampur cabai rawit merah dengan cabai rawit hijau agar bisa dijual seharga Rp130.000 per
Kalau saya jual campur biar bisa ngeteng gitu. Ya kalau pembeli sih kebanyakan.
Komplain, soalnya udah lama, udah hampir sebulan lebih, harga tapi masih segitu aja.
Nggak turun-turun. Soalnya belanjanya sekarang modalnya 2 kali lipat sih. Belanjanya kan sekarang biasanya 2 juta bisa 2,5. Soalnya cabainya.
Yang mahal ya. Biasa cabai paling berapa sih harganya?
Kalau lagi murahan 50, 70 lagi standarnya. Selain dikeluhkan para pedagang, kenaikan harga cabai rawit.
Merah turut dirasakan para konsumen. Ya, sangat sangat sangat berat sekali, Mas. Soalnya saya sebagai penjual.
Juga. Ibu jual apa, Bu? Jual nasi. Apalagi sekarang kan orang ya kebanyakan rata-rata penggemar pedas ya, Pak. Jadi ya merasa keberatan lah. Merasa Harga melonjak.
Para pedagang dan konsumen berharap agar pemerintah dapat segera menstabilkan harga cabai rawit merah terlebih mendekati bulan suci Ramadan nanti.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.